Kenapa Palastri bersikap seperti ini?
Seakan-akan aku ini adalah kekasihnya.
Aku ingin mengucapkan.
Terima kasih, Kang.
Terima kasih atas semua syair-syair indahmu.
Semuanya membuat hatiku berbunga-bunga, Kang.
Syair-syair ini kau yang menulis.
Terima kasih, Kang.
Kau telah menyelamatkanku.
Kenapa Kakang bertanya kepadaku?
Kakang yang menyuruhku datang ke sini.
bagaimana mereka sering bertemu disini
hampir setiap hari
Jangan lari kamu.
Siapa juga yang mau lari?
Aku hanya mencari tempat lebih luas untuk membungkam mulutmu.
Akan kuhancurkan mulut besarmu itu.
tidakkan kuhancurkan mulut besarmu itu
Siapa gadis aneh itu?
Hebat juga dia.
Dia mampu mengimbangi serangan.
Sepertinya aku mengenal jurus-jurus gadis aneh itu.
sepertinya aku mengenal jurus jurus gadis aneh itu
jurus angin lengan seribu
jurus angin lengan seribu
Kenapa kau menghalangiku?
Dia itu menguasai jurus angin lengan seribu.
Dia bukan musuh kita.
Kau sebenarnya?
Panggil saja aku Pendekar Lengan Seribu.
Itu nama yang aku warisi dari guruku.
Kau adalah murid pendekar angin lengan seribu yang terkenal itu.
Ternyata setelah menghilang belasan tahun dari dunia persilatan,
Dia telah melahirkan seorang pendekar daya sepertimu.
Jika kalian pikir dengan memujiku, aku akan berteman dengan kalian.
Sebaiknya berhentilah memuji.
Memangnya kenapa bocah ayu?
Bukannya kita ini memang berteman.
Asal kau tahu, gurumu itu adalah seseorang yang tidak pernah sejalan dengan pemerintah Singasari.
Sama seperti kita.
Hanya karena kita memiliki kebencian pada orang yang sama, bukan berarti kita berteman.
Kakang, biar aku lumat mulutnya yang besar itu.
Sambi, tenanglah. Kau harus bersabar.
Kita ini tidak perlu membuang-buang tenaga untuk hal-hal yang tidak perlu.
Kenapa Palastri bersikap seperti ini?
Seakan-akan aku ini adalah kekasihnya.
Aku ingin mengucapkan terima kasih, Kang.
Terima kasih atas semua syair-syair indahmu.
Semuanya membuat hatiku berbunga-bunga, Kang.
Syair-syair ini kau yang menulis.
Aku kenal tulisannya.
Ini adalah tulisan tangan Kakang Dwi Pangga.
Tapi kenapa dia mengirim syair ini kepada Palastri?
Dewati Kayangan siap dibakar cemburu.
Melihat Sang Rupini dalam wujud dirimu telah begitu kuat.
Kau getarkan seluruh kalbuku.
Aku sama sekali tidak menyangka.
Ternyata selama ini.
Kau menyimpan rasa yang begitu dalam kepadaku.
Ibuku sangat kagum dengan syairmu, Kang.
Kamu tunjukkan syair ini pada ibumu.
Tentu saja, Kang.
Aku menunjukkannya kepada ibuku.
Dan dia sangat tersanjung.
Dia tidak menyangka putra Empu Hanggareksa yang terhormat.
Ternyata cinta sama aku.
Dan aku juga tidak menyangka.
Ternyata cintamu begitu dalam.
Sekarang bagaimana pendapat?
Tidak ada satupun orang.
Aku tidak tega mengatakan.
Bahwa syair itu bukan.
Hati Palastri pasti akan hancur jika tahu semuanya.
Pulanglah, Palastri. Hari akan sore.
Aku khawatir ada masalah di jalan.
Kakang, Kakang baru saja bertemu denganku.
Masa sekarang kakak menyuruhku pulang?
Aku tidak mau, Kang.
Maaf, Pak Lastri. Ada masalah yang harus aku selesaikan.
Tapi aku janji, aku akan menemuimu di desa Jasumungu.
Kenapa Kakang Kamandanu meninggalkan aku begitu saja?
Apakah mereka sering bertemu di sini?
Hampir setiap hari.
Apa maksudmu melakukan ini semua?
Apa kamu tidak bisa bersikap sopan pada kakak?
Manusia bejat sepertimu.
Tidak pantas bicara sopan santun.
Aku kakakmu.
Jangan kurang ajar.
Tunggu, mau ke mana?
Keonaran apa lagi yang kamu mau buat di rumah ini? Hah?
Belum cukup mempermalukan Romo.
jangan lupa like subscribe dan share ya